Pemilu Presiden 2019 dilanjutkan hari ini dengan agenda mendengarkan jawaban dari pihak termohon terkait dan juga Bawaslu. KPU sebagai pihak termohon dan juga paslon Jokowi Maruf sebagai pihak terkait kompak meminta Mahkamah Konstitusi menolak seluruh gugatan yang disampaikan oleh tim kuasa hukum Prabowo Sandi. Ketua Tim Kuasa Hukum Pasangan Calon Presiden nomor urut 01 Yusril Ihza Mahendra membacakan eksepsi pihak terkait atas gugatan yang disampaikan oleh pemohon pasangan calon nomor urut 02 Prabowo Sandiaga.
Yusril mengatakan gugatan Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi tidak berdasarkan dalil atau bukti yang kuat, melainkan hanya sekedar asumsi saja.
Yusril meminta Mahkamah Konstitusi menolak gugatan dari pemohon.
Tetapi ternyata dalam permohonannya yang diajukan pada tanggal 24 Mei 2019 yang lalu.
Pemohon hanya mendalilkan adanya pelanggaran yang bersifat sistematis, terstruktur dan masif.
Sebagaimana disebutkan dalam dalil pemohon pada halaman 15 sampai halaman 29.
Yang mana dalil-dalil pemohon adalah merupakan asumsi tidak disertai bukti-bukti yang sah.
Dan tidak pula dapat terukur secara pasti bagaimana dan sebesar apa dampaknya.
Terhadap perolehan suara dalam pemilu presiden dan wakil presiden.
Senada dengan TKN Jokowi Ma'ruf, KPU sebagai pihak termohon juga menganggap BPN Prabowo Sandi tidak bisa membuktikan.
Adanya kecurangan yang terstruktur, sistematis, dan masif.
Apabila pemohon memiliki bukti bahwa KPU curang melakukan manipulasi perolehan suara.
Yang telah ditetapkan sebagaimana terdapat dalam objek sengketa.
Tentunya sejak awal pemohon akan mengajukan permohonan yang menguraikan.
Kesalahan hasil penghitungan suara baik pada tingkat TPS, desa, kelurahan, kecamatan, kabupaten, provinsi, sampai tingkat nasional.
Selain menjelaskan soal tuduhan DPT ganda, tim kuasa hukum KPU juga menjabarkan tentang pencalonan Jokowi Ma'ruf Amin yang telah memenuhi persyaratan.
Untuk itu, status Ma'ruf Amin sebagai anggota Dewan Pengawas Bank Mandiri Syariah dan BNI Syariah tidak perlu mengundurkan diri.
Menurut KPU, permohonan BPN agar MK mendiskualifikasi.
Pencalonan Jokowi Maruf tidak bisa dibuktikan.
Sementara itu di luar ruang persidangan, Ketua Tim Kuasa Hukum Prabowo Sandi Bambang Widjojanto yang diwawancarai tim CNN Indonesia mengungkapkan.
Terjadi kegagalan fundamental dalam penjelasan pihak termohon yakni Komisi Pemilihan Umum.
Jawaban yang diajukan oleh termohon itu mengalami kegagalan yang sangat fundamental.
Untuk meyakinkan publik, untuk meyakinkan kami pemohon, apalagi meyakinkan majelis hakim.
Selain mendengarkan pihak terkait dan termohon, sidang lanjutan sengketa hasil pemilihan umum hari ini juga mendengarkan Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu sebagai pihak pemberi keterangan.
Sidang lanjutan hari ini masih dipimpin oleh Ketua Mahkamah Konstitusi Anwar Usman.
Tahap akhir sengketa PHPU berupa sidang putusan nantinya akan dibacakan pada tanggal 28 Juni 2019.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dan kita juga akan dengarkan lagi bagaimana pendapat dari Yusril Ihza Mahendra terkait dengan dalil-dalil yang tadi disampaikan dalam sidang sengketa pada hari ini.
Ternyata dalam permohonannya yang diajukan pada tanggal 24 Mei 2019 yang lalu.
Pemohon hanya mendalilkan adanya pelanggaran yang bersifat sistematis, terstruktur dan masif.
Sebagaimana disebutkan dalam dalil pemohon pada halaman 15 sampai halaman 29.
Yang mana dalil-dalil pemohon adalah merupakan asumsi, tidak disertai bukti-bukti yang sah dan tidak pula dapat terukur secara pasti bagaimana dan sebesar apa dampaknya terhadap perolehan suara dalam pemilu presiden dan wakil presiden.
Pemohon telah gagal secara formil memenuhi ketentuan pasal 5, pasal 6, pasal 8 Peraturan MK Nomor 4 Tahun 2018.
Terlebih lagi, alat-alat bukti yang diajukan pemohon tidak mempunyai nilai pembuktian.
Bahwa berdasarkan pada alasan-alasan hukum di atas.
Berdasar secara hukum bagi Mahkamah Konstitusi untuk menyatakan permohonan pemohon kabur dan karenanya tidak dapat diterima. Ya, baik tim kuasa hukum TKN Jokowi Maruf dan juga KPU sebagai pihak termohon dalam sidang hari ini meminta majelis hakim untuk menolak gugatan permohonan BPN Prabowo Sandi ini kompak tampaknya keduanya. Ada sejumlah poin yang menjadi dasar.
Salah satunya adalah soal alat bukti.
Benarkah alat bukti ini tidak kuat sebetulnya yang diajukan oleh BPN Prabowo Sandi?
Dan bagaimana tim BPN menyikapi eksepsi yang dibacakan oleh pihak terkait dan juga pihak pemohon ataupun termohon pada hari ini.
Kita akan diskusikan bersama pada malam hari ini.
Di sebelah kiri saya sudah ada anggota kuasa hukum TKN Jokowi Maruf Amin, Pak Iwayan.
Wakil Ketua.
bapak iwayan sudirta
Selamat malam Pak Sudirta.
Kalau diulang di sini pasti.
Langsung banyak catatannya untuk diskusi kita malam hari ini.
Dan di tengah sudah ada Bang Ali Lubis, anggota tim kuasa hukum BPN Prabowo Sandi.
bang ali selamat malam
Dan nanti juga kita akan dengarkan pandangan hukum dari Bang Refli Harun, pakar hukum tata negara.
Bang Refli, selamat malam.
Ya, selamat malam.
Dan saking baiknya itu baik.
Oke, kita sudah lihat tadi bersama ya sidang pada hari ini ya, mendengarkan eksepsi ya dari TKN Jokowi Ma'ruf.
Dari pihak termohon, KPU, dan juga keterangan dari pihak Bawaslu.
Kalau yang kami rangkum Pak Sudirta bahwa dari TKN 01 ini.
Mungkin rangkumannya adalah kira-kira begini, dalil tidak kuat, ada cacat formil.
Asumsi-asumsi yang disampaikan dalam petitum dari BPN Prabowo Sandi.
Yang bagian mana itu Pak Sudirta bahwa dalilnya tidak kuat?
Hanya asumsi, tidak ada bukti-bukti yang kuat dalam dalil yang disampaikan oleh BPN Prabowo Sandi, Pak Sudiarta.
Pertama yang secara formil dulu ya. Kelemahan yang mendasar, dan itu banyak pengamat yang bilang.
Bahwa ada yang meragukan permohonan ini dibikin oleh kuasa hukumnya atau pihak lain.
Itu kan kata yang lain, Bivitri kalau nggak salah nyebut begitu, kalau nggak salah ya.
Kalau saya kan tidak sejauh itu.
Kalau saya ini kan pengacara litigasi, mainnya di hukum acara.
Nah, pasal 51 Peraturan MK nomor 4.
Itu sudah memastikan.
Jika pasal 3, pasal 5, pasal 6, pasal 8 nggak dipenuhi, permohonannya NO.
Dan ternyata pasal 8 ayat 4 nggak dipenuhi.
Apa yang tidak dipenuhi itu apa? Mungkin agar publik juga lebih terang.
Pokok permohonan di MK itu harus menyangkut selisih suara.
Dan itu tidak ada.
Dalam petitumnya tidak ada?
Yang pada permohonan tanggal 24 Mei.
Yang perbaikan itu tidak menjadikan. Ya, perbaikan kan tidak penting bagi saya.
Karena perbaikan itu disebut lampiran oleh staf MK.
Itu disebut lampiran.
Dan ketika awal sidang majelis membuka sidang.
Mengingatkan kuasa pemohon silahkan sampaikan pokok-pokok permohonan tanggal 24 Mei.
Jadi dengan kata lain saya yakin perbaikan permohonan yang tanggal 11
Juni yang bertanggal 10 Juni diserahkan 11 Juni itu akan di.
Jadi dari pihak terkait TKN 01 dan juga KPU sebagai termohon ini sama ya, tidak.
Tidak ikut membahas atau menjadikan acuan gugatan perbaikan itu sebagai pembahasan hari ini, tidak ya?
Bukan, yang jadi patokan adalah 24.
Yang pertama ya, oke.
Namun demikian karena memang perbaikan yang dianggap lampiran.
Menurut kami ini adalah permohonan baru.
Berbeda sama sekali.
Karena udah di atas panggung, dipanggungkan.
Dibacakan lama sekali di persidangan, sehingga kami menganggap itu adalah sebuah panggung propaganda.
Propaganda ini kan harus ditepis.
Inggris ini bisa jatuh karena propaganda.
Apa yang tidak kuat alat buktinya, Pak Sudirta?
Menuduh Kiai Ma'ruf sebagai karyawan atau pihak BUMN fatal, telak.
Sebagai alternatif terakhir ketika perselisihan suara dia tidak bisa Buktikan. buktikan.
Tapi TSM ini kan ada syarat.
TSM bisa diperhatikan apabila selisih suara yang didalilkan itu signifikan untuk merubah perolehan suara yang ada.
Nah, sekarang mereka mana suara mereka?
Dan contohnya kuasa pemohon meminta tolong pada majelis.
Tidak pernah berhenti itu diucapkan.
Ketika membacakan perbaikan, beban pembuktian itu dimintakan bukan sendiri.
Sebelum sampai ke situ, Pak Sudirta, saya akan ke Bang Ali.
Bagaimana Bang Ali dari poin-poin eksepsi yang dibacakan?
Ini tampaknya kedua-duanya kompak menolak MK untuk
Tapi secara pandangan hukum dari tim BPN bagaimana menyikapi apa yang disampaikan tadi oleh Pak Sudirta dan juga mungkin dalam persidangan hari ini?
Saya ingin menanggapi pertama adalah terkait tadi apa yang disampaikan Pak Sudirta.
Permohonan tanggal 24 dan 10 ternyata masih belum clear menurut Pak Sudirta.
Saya ingin meluruskan begini.
Bahwasanya di tanggal 11 Juni lah perkara itu diregister di BPRPK.
Namanya buku register perkara konstitusi.
Jadi ketika tanggal 24 pihak BPN memasukkan itu berdasarkan aturan juga, bahwasanya 3 hari setelah pengumuman atau pembacaan keputusan dari pihak KPU.
Nah, yang menjadi problem adalah jadwalnya itu kan tanggal 11.
Adapun ketika ada perbaikan.
Atau tambahan di tanggal 10.
Jadi itu tidak menjadi problem.
Itu menjadi satu kesatuan.
Permohonan itu baru terregister di buku perkara itu tanggal 11.
Kecuali diregister pada tanggal 24.
Pada saat memberikan itu.
Ketika kita ingin mengirim surat ke suatu lembaga.
Yang nerima katakan security.
Security memberi tanda terima kepada kita.
Tapi tidak serta merta surat yang kita kirim itu ditulis di daftar buku surat masuk. Jadi.
Jadi itu udah clear.
Artinya pada saat itu juga hakim juga mengatakan terserah mau ditanggapi.
Permohonannya, ntar dulu Pak Wayan.
Ntar dulu. Berapa? Cuma nanya.
cuma nanya aja biar clear
Menurut PMK nomor 2 2019 Pak Wayan itu dicatat di tanggal 11 Juni Pak Wayan.
Kalau registrasi tanggal 11.
Iya, permohonannya itu 3 hari setelah putusan KPU.
Tapi belum dicatat di register.
Memang biasa begitu kan? Yang namanya permohonan, yang namanya permohonan.
Itu ketika diregisterlah baru masuk ke meja hakim. Bang Ali, di luar.
Di luar itu soal dalil yang tidak kuat, hanya imajiner, hanya asumsi.
Bagaimana menanggapi itu?
Kalau pada dasar gini, kalau kita lawyer, ketika penggugat itu biasa ditanggapi tergugat.
Ah, itu bukti tidak kuat.
Itu biasa-biasa seperti saya bilang tadi.
Artinya kan tetap nanti kita akan melihat di fakta persidangan mulai besok ya.
Itu apa yang selama ini menjadi tanggapan teman-teman Pak Wayan ini sebagai lawyer TKN.
Satu yang katanya asumsi, bukti.
Tidak kuat, ini kan terlalu cepat.
Baru besok semua dalil itu akan kita buktikan.
Ini kan baru asumsi.
Bahkan saya sebaliknya membilang bahwasanya ini asumsi Pak Wayan juga dong.
Yang mengatakan dalil kami lemah.
Bukti tidak kuat.
Karena mereka nggak bisa menghadirkan saksi, minta tolong hakim.
Siapa bilang itu tidak ada?
Jadi itu bisa luruskan sebentar.
Tidak ada bahasa yang mengatakan khususnya.
Tadi Mas BW juga bilang bukan tidak bisa menghadirkan saksi.
Saksi kita semua sudah di Jakarta.
Dan besok siap hadir.
Jadi itu tidak betul, Pak Wayan.
Kalau siap hadir ngapain minta tolong?
Pak Sudirta kita tahan dulu.
Saya ke Bang Refli.
Bang Refli, catatan Anda dari sidang hari ini.
Kita tadi dengarkan semua eksepsinya dari pihak terkait, pihak termohon.
Yang kira-kira mungkin sama ya menolak apa yang di tapi.
Catatan Anda secara pandangan hukum Anda bagaimana dari sidang yang terjadi hari ini, Pak? Ya.
Itu biasa ya menurut saya ya.
Permohonan dibacakan lalu kemudian dibantah oleh.
Pihak termohon dan pihak terkait dan masing-masing optimis dengan posisinya masing-masing.
Kan kalau tidak optimis namanya bukan lawyer ya kan.
Tapi substansinya, objeknya yang disampaikan? Optimis dulu.
Nah, kalau kita bedah satu-satu ya.
Kita akan lihat dari sisi permohonan dulu.
Dari sisi permohonan itu ya.
Memang ada dalil yang langsung bisa dibantah dan saya kira permainan selesai.
Contohnya apa itu, Pak?
Ya, karena tidak mudah.
Misalnya contohnya soal.
Keterlibatan intelijen.
Misalnya.
Saya menyaksikan nanti akan ada pembuktian yang lebih jauh.
Bukan karena tidak terjadi, tapi susah membuktikannya.
Contoh yang lain?
Keterlibatan aparat misalnya.
Saya nggak yakin nanti ada saksi yang mau bersaksi ya kan untuk itu karena.
Pembuktiannya ya bang?
Iya, pembuktiannya kan agak berat ya.
Kemudian mengenai hitungan hitung.
Saya kira permainan akan segera selesai.
Karena kan sebenarnya buktinya kan tinggal C1, lalu C1 plano dan lain sebagainya.
Tetapi kita tahu dalam permohonan itu sendiri kan tidak semata mata angka angka yang eksak itu.
Tapi hal hal yang sifatnya asumsi prediksi juga diinikan.
Nah, karena itu saya katakan.
Berkali kali saya katakan dalam beberapa kesempatan.
Untuk mengaitkan dengan paradigma hitung-hitungan atau TSM yang berpengaruh pada suara.
Itu rasanya hampir tidak mungkin dengan time frame yang Saat ini. saat ini ya.
Sebagai contoh misalnya TSM.
Ini kan sudah saksinya kan sudah dibatasi.
Dibatasi 15 saja.
Dari lima dalil tersebut.
Saya kira 15 saksi tidak cukup.
Untuk mengkonfirmasi hal hal yang kualitatif.
Kalau hal hal yang kuantitatif.
Bisa dengan surat buktinya.
Tapi jangan lupa surat itu pun harus dikonfirmasi.
Karena pihak termohon dan pihak terkait juga menyampaikan bukti surat juga.
Kan harus dicek di persidangan.
Kan tidak bisa dimasukkan begitu saja lalu diterima sebagai sebuah kebenaran. Nah.
Dari sisi teknis berperkara.
Saya katakan memang harus memilih.
Mana yang mau diperdalam?
Yang bisa dipilih mungkin adalah soal Ma'ruf Amin.
Ki Haji Maruf Amin.
Soal dana kampanye.
Kalaupun misalnya dalil pemohon dianggap terbukti.
Pertanyaannya apakah itu adequate, cukup?
Bagi mahkamah untuk mengabulkan permohonan.
Selain substansinya juga prosedurnya.
Karena kan dari pihak terkait terutama mengatakan.
Wah, itu bukan urusannya MK.
Itu urusannya Bawaslu.
Kan begitu dari awal.
Tetapi saya hanya ingin mengatakan.
MK itu dalam sejarahnya.
Dan dalam berbagai kesempatan itu membuat.
Putusan putusan yang justru memang.
Jauh dari hukum acaranya.
Tidak hanya hukum acara yang diatur di undang-undang.
Maksudnya di peraturan MK sendiri.
Tapi juga yang diatur di undang undang.
Jadi putusan-putusan MK itu hidup dalam peraturan.
Dan hidup dalam persidangan. Oke, baik.
Bang Refli, termasuk juga soal gugatan perbaikan ya.
Yang tampaknya juga tadi tidak kita juga cukup bahas kan.
Itu bagaimana sebetulnya dalam persidangan hari ini?
Dan soal TSM ini.
Nah, ini kan yang dianggap oleh TKN Jokowi Maruf.
Tidak bisa dibuktikan.
Termasuk juga tim KPU.
mengatakan bahwa ini tidak bisa dibuktikan
Bagaimana Bang Ali menjawab soal itu?
Dan juga nanti Pak Sudirta menjelaskan.
Tapi kita harus break dulu ya. Kita.
Setelah jeda kita akan segera kembali saat lagi.
Kita lanjutkan diskusinya.
Saya ke Pak Sudirta tadi.
Bang Yusril juga mengatakan.
tadi dalam eksepsi juga menjelaskan
ini pak sudirta
Soal sanggahan terkait dengan pelanggaran TSM.
Dalam gugatannya tidak fokus terhadap itu.
Sebenarnya bagaimana pandangan hukum soal TSM tadi?
Yang disampaikan dalam eksepsi TKN Jokowi Ma'ruf.
Sebenarnya dia kan ingin menggeser persoalan dari angka-angka ke TSM.
Sayang setelah dibawa ke TSM.
Itu gagal total.
Misalnya ada tiga poin yang menarik.
Saya ikuti aja pikirannya Pak Refli.
gitu.
Masalah Pak Ma'ruf.
Masalah dana kampanye.
Lihat bagaimana saya, Bawaslu, KPU menjelaskan satu-satu.
Misalnya ada tuduhan ini nggak beres, nggak beres.
Saat poin per poin yang ada dalam permohonan itu kita bahas, kita buktikan nggak ada.
Kami ambil contoh misalnya Gubernur Bali disebut-sebut.
Ternyata Bawaslu menjelaskan.
Memang ada laporan.
Tapi ketika dipanggil untuk dimintakan saksi-saksi nggak ada.
Karena nggak ada saksi-saksi, ya mengambang.
Lalu apa yang dibahas di Bawaslu itu ya dilaporkan ke Mendagri aja.
Laporannya kan berarti tidak ada sanksi.
Kenapa tidak ada sanksi?
Karena saksi-saksi itu tidak dicukupi.
Jadi tuduhan-tuduhan kalau tidak disertai alat bukti kan nggak bisa.
Saksi itu pegang peranan.
Nah, saksi tidak bisa dihadirkan.
Artinya pola pola seperti yang disampaikan oleh Bawaslu itu nanti akan terjadi juga di MK.
Banyak tuduhan-tuduhan di luar sidang.
Mereka bukan main.
Saya hargai itu Mas Bambang berusaha meyakinkan hakim.
Tapi memang hakim sama dengan pandangan kita semua.
Nggak mungkin hakim itu akan membantu menghadirkan saksi karena ini ada kepentingan pihak-pihak.
Memang mungkin seorang hakim akan memanggil, membuat ketetapan, ahli ini didatangkan, saksi ini didatangkan.
Tapi bukan dalam rangka membantu salah satu pihak.
Tapi itu karena jabatannya kalau bahasa Belanda namanya ambtshalve.
Ingin memperkuat perkara terang.
Ingin membuat perkara terang, dia panggil.
Kalau dalam kaitan itu bukan lalu boleh si pemohon membagi beban pembuktian, enggak.
Itu alpa karena jabatannya, bukan membantu pihak pemohon.
Tapi secara umum memang artinya menolak, meminta hakim untuk menolak gugatan dari BPN.
Karena memang bukti buktinya tidak ada.
Sama sekali tidak ada yang ditemukan oleh yang dipelajari.
Belum, belum.
Kalaupun dia mengajukan surat itu berupa pernyataan dari pihak.
Tadi saya ungkapkan dari pihak mereka pernyataannya di print lalu dijadikan alat bukti.
Sudah nggak sabar mau tanggapi. Bagaimana soal bukti, soal TSM, soal gugatan yang kemudian dianggap tidak ada dasarnya?
Yang pertama kalau soal bukti, sama yang kita ketahui bahwasanya bukti yang sudah diserahkan oleh Pak BW dan kawan-kawan itu sudah masuk per hari kemarin itu atau per hari ini.
Itu sudah 4 truk. Itu semua lengkap, Pak Wayan.
Nanti kita lihat kayak seperti yang disampaikan Pak Wayan, apakah misalnya C1, surat dan lain-lain, besok kita buktikan Pak Wayan.
Gede atau truk kecil ini?
Nah, itu besok kita lihat, Bang Refli.
Misalnya terkait BUMN tadi, apakah Kiai Maruf itu bagian dari pejabat BUMN karena anak perusahaan BUMN katanya kan begitu.
Tadi saya juga melihat persidangan.
Itu tidak ada secara jelas ya dibantah apakah anak perusahaan BUMN itu, apakah BUMN dan terkait kasus posisi Pak Ma'ruf.
Tidak jelas secara dibantah itu.
Jadi artinya gini, artinya besok kita akan melihat pembuktian itu.
Artinya kan putusan MA nomor 21 2007 juga ada terkait apakah anak BUMN bagian dari BUMN.
Ya kan? Mungkin seperti kata Bang.
Perusahaan BUMN, apakah dia BUMN? Jawabannya tidak.
Ya itu kan kata Pak.
Argumentasi hukum.
BPN apa soal BUMN itu? Apakah aturan MK atau undang-undang? Ada putusan MA, ada peraturan Menteri BUMN.
Kalau dananya dari keuangan negara, itu BUMN.
Kalau dananya dari BUMN, dia anak perusahaan, bukan BUMN. Silakan, Bang Ali. Ini ada. Boleh nggak saya bacakan?
Ngakuin kan? Berarti dia bukan BUMN.
Sebentar, Pak Wayan.
Gitu loh. Itu berdasarkan putusan.
Tapi itu menjadi BUMN.
Nah, nanti kita lihat saja di putusan itu. Nah, kan gitu. Itu.
Itu yang pertama.
Yang kedua misalnya terkait TSM misalnya tadi. Soal TSM.
Ini ada peraturan Menteri Negara BUMN.
Ini misalnya peraturan Menteri BUMN nomor 13.
Di dalam pasal 1 angka 2 Permen ini dijelaskan anak perusahaan BUMN adalah perusahaan terbatas yang sebagian besar sahamnya dimiliki oleh BUMN atau perseroan.
Jadi ini by definisi sebetulnya ya?
Dari definisinya.
Itu kan definisi.
Nah, itu nanti biarkanlah.
Soal itu kita tinggalkan.
Soal tidak bisa dibuktikan TSM itu ada.
Menurut saya begini.
Itu saya bilang tadi itu terlalu cepat.
Pembuktian itu jelas ya.
Kita misalnya melakukan banyak sekali pelaporan pelaporan di Bawaslu.
Tadi memang sebagian sudah dijelaskan Bawaslu.
Ada yang ditindaklanjuti.
Habis lapor tapi nggak bisa membawa saksi.
Misalnya kayak paling pokok itu misalnya penggunaan yang kita duga adalah karena Pak Jokowi ini kan petahana.
Terkait penggunaan anggaran negara.
Ada dalil dalam permohonan kita.
Yang kedua, fasilitas-fasilitas negara.
Yang ketiga misalnya terkait BUMN itu sendiri.
Artinya banyak contoh gitu ya, kayak di kampanye terakhir di GBK.
Itu yang kita duga ada pengerahan massa.
Ya kan semua diduga Pak Wayan.
Nanti kita buktikan. Permohonan.
Nggak boleh menduga. Harus ada.
Nanti kita buktikan.
Gitu kan. Nggak boleh pakai Nah, itu.
Kita melihat itu.
Itu bagian dari TSM itu tadi.
Jadi dari poin-poin itu ya.
Kan banyak sepertinya banyak.
oke bang refli silahkan ada yang ingin ditangkapi di bwm

TSM.
Soal gugatan yang mana yang kemudian yang digugatan perbaikan.
Itu bagaimana, Bang Refli?
Ya, saya berharap bahwa nanti pembuktian besok itu pembuktian yang menurut saya bisa mengkonfirmasi.
Karena kalau kita cuma mendengarkan pihak permohonan ya.
Kemudian pihak termohon dan pihak terkait.
Itu kan klaim masing masing pihak.
Nah, tetapi nanti akan kita lihat ya bagaimana kemudian proses pembuktian itu.
Yang saya bayangkan untuk kasus ini pasti nanti akan ada ahli yang akan dihadirkan. Ya. Selain ahli.
Selain ahli, tapi maksudnya untuk masalah ini saja, mungkin cuma satu saja, yang lainnya ahli yang masalah lain.
Lalu kemudian ada juga saksi kalau mau didalami.
Jadi mungkin saksi itu menjelaskan secara de jure de facto itu seperti apa sih perlakuannya anak BUMN ini, kan begitu.
Lalu kemudian ahli akan menceritakan konstruksi.
Saya sudah bisa bayangkan kalau ahli yang disampaikan pihak pemohon.
Dihadirkan pihak pemohon pasti akan menggunakan pendekatan yang sistematis.
Pendekatan yang lebih luas.
Kalau ahli yang disampaikan oleh dihadirkan pihak.
Terkait, ya sudah pasti yang akan melihat dari sisi teks ya.
By definisi itu ya, mungkin berapa persen begitu.
Kalau kita mengikuti tradisi penafsiran konstitusi, constitutional interpretation oleh Mahkamah Konstitusi.
Karena undang-undang juga dia tafsirkan.
Semua penafsiran itu sah.
Sistematis juga sah ya.
Original intent juga sah.
Tergantung nanti mana yang akan meyakinkan hakim.
Karena itu saya ingin lihat betul saksi sama bukti buktinya.
Karena gini, kalau bukti kita kan nggak bisa lihat.
Apa yang sudah diserahkan pemohon, diserahkan pihak termohon terkait.
Karena kita juga nggak tahu.
Tapi kalau saksi kita bisa.
Jangan-jangan yang diserahkan itu tumpukan kertas saja kita juga nggak ngerti.
Ya, beberapa kontainer truk dan lain sebagainya, baik bagi pemohon, termohon, pihak terkait.
Tapi dari saksi dan ahli akan terlihat tuh kualitasnya.
Apakah ini punya kualitas sebagai sebuah saksi yang bisa menjelaskan dalil?
Apakah sesungguhnya dia sendiri akan susah menjelaskan itu?
Bang Ali, apakah besok kita sudah bisa tahu siapa saksi yang akan dihadir?
Besok kan ya?
Saksi, apakah sudah bisa tahu siapa kemudian dan bagaimana besok jalannya sidang?
Sampai detik ini masih kita rahasiakan.
Besok kita akan rilis semua ada di muka persidangan.
Masih dirahasiakan, tapi kita harus break dulu.
Ini nggak boleh rahasia.
Nanti kita akan setelah jeda kita akan kembali lagi sambil Pak Sudirto juga perbaiki clip on.
Kami akan break sebentar, Prime News akan segera kembali saat lagi.
besok yang jelas adalah sidang menegarkan keterangan saksi dari pihak dua ya
02 ya, dari pihak.
Saksi Saksi dan ahli.
Dari pihak pemohon.
Masih rahasia tadi, Bang Ali.
Kalau saksi ya masih rahasia.
Artinya gini, Pak Wayan.
Tapi ada kan?
Besok kita lihat, artinya gini.
Kan kita mengetahui ya kalau dalam perkara, suatu perkara itu kan saksi itu kan punya peran yang penting.
Artinya kita sih lebih ke khawatir saja.
Artinya bukan kayak semacam kata Pak Wayan asumsi penuh ketakutan minta tolong.
Kita lebih khawatirkan, ya namanya khawatir sah sah saja.
Artinya ketika saksi kita, "Bang, bagaimana keamanan saya begitu?"
Ada pertanyaan seperti itu ya tenang-tenang saja.
Artinya nanti coba kita akan bantu segala macam pengamanan.
Itu sah sah saja.
Artinya wujud saksi besok ada.
Yang penting itu.
Baik, Bang Ali.
Tadi Bang Refli katakan besok itu justru menjadi penting ya Bang Refli ya untuk kita dengarkan.
Karena ini kualitas saksi untuk membuktikan dari semua gugatan itu bagaimana?
Yang dihadirkan itu seperti apa?
Yang pasti kan kalau saksi itu kita tahu yang.
itu ada peningnya
itu ada peningnya
Artinya besok itu yang kita hadirkan orang yang melihat langsung misalnya ada kejadian.
Mengetahui misalnya ada proses misalnya dilakukan oknum-oknum.
saksi tersebut apa namanya pemilihan saksi apa namanya penggunaan saksi apakah itu
jadi itu lebih baik kita lihat

nah jadi bagaimana keadaan ini
Yang sebagainya yang mendengar, ada yang bosan.
kalau saksi itu dihubungkan dengan pemerintah tersebut
kalau saksi itu dihubungkan dengan pemerintah tersebut

artinya kan yang melihat langsung

saya boleh nggak
ya silakan bareng

Sebenarnya dalam proses pembuktian yang ada time constraint seperti ini.
Dengan jumlah saksi yang juga dibatasi.
Saya agak meragukan saksi saksi itu mampu menjelaskan dalil secara komprehensif.
Karena begini, saksi itu kan hanya dibatasi orang yang melihat, mendengar, ya kan, merasakan.
Dan itu kan terbatas pada lokalitas tertentu.
Satu peristiwa saja.
Peristiwa, satu peristiwa.
Satu peristiwa dia bisa jelaskan.
Nah, katakanlah misalnya dia menjadi saksi 15 orang, berarti kan dia mampu menjelaskan 15 peristiwa.
15 peristiwa.
Sementara dalil itu ada ratusan peristiwa yang menyangkut dalil itu.
Nah, dari sisi teknis saya agak meragukan.
Bukan berarti tidak mampu membuktikan ya, tapi memang teknis persidangannya yang nggak memungkinkan.
Nah, ini PR kita bersama ke depan.
Karena itu saya katakan yang paling akan disasar itu hal hal yang sifatnya kualitatif.
Tetapi yang bisa bulat pembuktiannya, saya sudah sampaikan juga.
Misalnya apa tuh Bang Refli? Kualitatif dan juga bisa bulat.
Ya, bulat pembuktiannya itu soal Ma'ruf Amin.
Artinya pembuktiannya bisa bulat ya kan.
Tinggal kemudian MK akan memutuskan apakah dia termasuk BUMN atau tidak, pejabat atau tidak.
Ahli bisa dipanggil, saksi yang mengetahui governance BUMN bisa dipanggil.
Kemudian soal dana kampanye dan LHKPN Pak Jokowi itu juga bisa bulat.
Walaupun agak meragukan sedikit dari sisi transaksi.
Karena begini, paling gampang adalah ini, mohon maaf nih Pak Wayan juga.
Kalau sudah soal ada transaksi bank, ada keterangan institusi pemerintah dan lain sebagainya.
Petahana paling mudah menggerakkannya.
Tapi untuk yang non petahana memang agak sulit.
Misalnya termasuk juga minta keterangan PPATK misalnya.
Nah, kecuali itu diperintahkan.
Oleh Mahkamah Konstitusi.
PPATK untuk memberikan keterangan mengenai transaksi.
Nah, itu saja yang bisa bulat.
Yang lainnya, kalaupun bisa bulat barangkali sebuah pelanggaran yang terstruktural saja.
Tapi sistematis dan masifnya saya ragukan itu.
Struktural misalnya begini.
Membuktikan satu hal ya, bahwa misalnya dana APBN itu atau BUMN misalnya.
Dukung pasangan calon tertentu.
Itu barangkali strukturalnya bisa dibuktikan satu peristiwa.
Oh, berarti ini ada perintah, ya kan?
Ada perintah katakanlah dari orang-orang tertentu.
Tapi kita baru mencapai satu segi saja, itu struktural.
Tapi sistematis dan masifnya terutama.
Satu saksi saya kira nggak bisa menjelaskan masifnya.
Karena masif itu menyangkut peristiwa dan dampaknya begitu.
Nah, apalagi kemudian dikaitkan dengan.
Pengaruhnya terhadap perolehan suara.
Jadi hukum acaranya tidak memungkinkan itu.
Saya katakan terus terang saja.
Paling yang bisa dibuktikan yang tadi yang saya katakan bulat tadi.
Lalu kemudian diserahkan kepada Mahkamah Konstitusi.
Apakah itu cukup untuk mengabulkan permohonan atau tidak?
Oke, saksi untuk membuktikan dalilnya.
Yang sebelumnya sudah disampaikan ya.
Kecuali kalau misalnya.
Surat-surat itu ya yang disampaikan.
Itu kemudian menjadi saksi yang bulat.
Menjadi bukti yang bulat juga.
Saya nggak yakin kenapa?
Semua bukti yang diserahkan itu kan harus di crossing check.
Waktunya nggak ada.
Waktunya, oke, Waktunya nggak ada untuk cross check.
Pak Wayan Sudirta bagaimana menanggapi? Ya.
Pak Repli ini cerdas banget.
Makanya dulu 10 tahun sama di DPD itu.
Kita sangat terbantu.
Jadi memang kalau sistem pembuktian pilpres di MK itu.
Tidak mengandalkan saksi.
Karena saksi itu ditaruh di urutan ketiga.
Karena saksi itu hanya mengetahui satu peristiwa.
Sedangkan pilpres itu se-Indonesia.
Maka alat bukti yang diutamakan di MK itu apa?
Untuk pilpres. Surat-surat.
Malah bukan ajaib.
Yang kedua bukan saksi.
Kalau keterangannya bagus didukung oleh bukti, kuat dia.
Oleh karena itu saksi itu mendapati tempat yang ketiga.
Di luar saksi, bukankah tadi Bang Ali juga katakan bahwa
Bukti-buktinya banyak sebetulnya dimiliki oleh BPN Prabowo.
Membuktikan dalil-dalil yang tadi sudah disampaikan.
Kalau surat surat itu diatur dalam peraturan Mahkamah Konstitusi.
Surat macam mana saja yang bisa dijadikan pertimbangan.
Itu tidak semua surat.
Misalnya pernyataan pendukung dari.
Belum tentu itu bisa dijadikan alat bukti menurut PMK.
Surat di situ bukan itu maksudnya.
Kalau saya bikin surat lalu saya jadikan alat bukti kan nggak boleh. Gitu.
Oke, oke, itu yang kemudian jadi ini catatan juga ya.
Akan sulit sekali.
Makanya saya menggarisbawahi beberapa pengamat yang menyatakan bahwa.
Ini gugatan ini tidak lazim.
Kalau saya bilang gugatan ini bukan tidak lazim, tapi aneh.
Apanya yang aneh itu?
Dari awal sudah bukan lagi fokus ke perselisihan suara.
Padahal ini sengketa pilpres di MK.
Hasil. Itu Undang-Undang Dasar menyatakan begitu.
Bahwa kemudian Pak Refli pun bisa kita dukung pendapatnya.
Memang di MK tidak harus bicara hasil.
Kata Pak Refli apa?
Tapi kalau TSM itu yang kayak tadi itu.
Caranya menggugurkan selisih suara 16,9 juta itu dengan cara apa?
Sementara TSM sudah dilaporkan di Bawaslu.
Di Bawaslu sebelumnya.
Sudah selesai.
Jadi mana nanti ibarat menegakkan benang basah kan nggak mudah mencari pembuktian.
Di luar yang sudah diadili di Bawaslu.
Begini, apa yang disampaikan Pak Wayan ini menarik.
Tapi yang perlu Pak Wayan ketahui.
Itu waktu ada namanya putusan Mahkamah Konstitusi pada zaman Pak Mahfud.
Terkait Kota Waringin Barat.
Di situlah pertama kali ada istilah TSM itu sendiri.
Artinya kalau Pak Wayan bilang menggugurkan hasil yang 17 juta itu tidak mungkin.
Saya katakan jurisprudensinya ada.
Sudah pernah ada.
Sudah pernah ada. Artinya
Mudah dibantahin.
Bukan. Artinya apa? Pada
Yang Waringin Barat mudah banget. Itu kan.
Itu kan artinya jurisprudensi.
Artinya pernah Mahkamah Konstitusi melakukan suatu putusan.
Itu kan tingkat kabupaten. Terkait itu.
Artinya kalau kita bicara pemilu, semangatnya kan jujur dan adil.
E ya kan, ayat 1 Undang-Undang Dasar itu mau kabupaten, mau nasional, mau provinsi terserah.
Tapi semangat pemilu itu jujur dan adil.
Nah, yang ingin saya sampaikan adalah.
Kalau perdebatannya cuma terkait bukti, saksi dan segala macam, mungkin semua akan berdebat.
Tapi yang paling penting adalah bagaimana ketika kami dalam melakukan permohonan.
Bisa membuktikan, ya kan.
Misalnya contoh kayak kata Bang Refli tadi menarik misalnya terkait status Pak Kiai Maruf Amin.
Misalnya dana kampanye dan sebagainya dan TSM TSM lain.
Artinya putusan majelis hakim itu juga tidak serta merta.
Misalnya diskualifikasi yang kita mohonkan.
Tapi bisa juga putusan yang lain misalnya dengan kita permohonan banyak.
Petitum kita misalnya dengan PSU, pemungutan suara ulang misalnya.
Di beberapa provinsi misalnya yang mana kita nanti kita buktikan.
Di dalam provinsi-provinsi kita dalilkan misalnya ada penggelembungan suara.
Besok kita buktikan misalnya dengan C1.
Contohnya begitu kan.
Nah, jadi apa yang disampaikan Mbak Oen tadi tidak mungkin.
Tidak mungkin itu kan versi Pak Wayan saja.
Diskualifikasi mungkin berarti.
Kalau saya kan pegang bukti.
Kalau Pak Ali kan bukan kuasa hukum.
Pasti tidak menguasai.
Artinya di sini bukan persoalan itu Pak Wayan.
Artinya walaupun saya bukan kuasa hukum secara di MK, tapi kan kita kan bagian dari tim.
Yang mengecek, meng-cross check seluruh bukti-bukti atau saksi yang besok akan kita dihadirkan.
Bang Refli, soal diskualifikasi itu sebenarnya bagaimana pandangan hukumnya?
Saya ingin mengatakan ya.
Ada pandangan yang terbatas, sempit melihat fungsi MK.
Tapi ada pandangan yang berbeda, yang lebih luas ya.
Pandangan yang legalistik ini mengatakan bahwa.
Kewenangan MK itu dibatasi hanya soal.
Itu pandangan yang legalistik.
Tapi pandangan legalistik menurut Undang Undang Nomor 24 2003, Undang Undang MK pertama.
Itu sudah dianulir sendiri oleh MK.
Pada tahun 2008 ketika memutuskan Pilkada Jawa Timur.
MK mengatakan kami tidak hanya hitung hitungan.
Tapi juga sebuah kecurangan yang mempengaruhi hitung hitungan.
Kan begitu, mempengaruhi perolehan suara, kami juga bisa putuskan.
maka adalah ada presidennya
Ada presiden Jawa Timur, Konawe Selatan.
Kemudian ada Kota Waringin Barat dan lain sebagainya.
Bahkan MK juga pernah memutuskan dalam konteks pilkada.

Tidak. Dulu ada di Sampang PSU.
Enggak, yang diskualifikasi itu saya baru mau jelaskan ini.
Nah, lalu kemudian MK juga mengatakan bahwa.
Kalau begitu ada lagi, yaitu tidak terpenuhinya persyaratan.
Nah, tidak terpenuhinya persyaratan ini.
Kasus Bengkulu Selatan didiskualifikasi.
Jadi dalam proses berpilkada ada diskualifikasi karena tidak terpenuhinya persyaratan.
Ada diskualifikasi karena TSM.
Nah, diskualifikasi karena TSM itu Kota Waringin Barat contohnya.
Diskualifikasi karena tidak terpenuhnya persyaratan itu.
Bengkulu Selatan dalam konteks pilkada.
Saya ingin mengatakan Pak Wayan, memang menjadi tidak mudah ketika pilpres ini.
Karena skupnya kan luas sekali.
Bukan ada dan tidak adanya persoalannya, tapi how to prove it. Bagaimana membuktikannya.
Itu menjadi persoalan tersendiri. Karena itu saya katakan.
Tetapi mengatakan bahwa MK hanya satu angle saja.
Saya kira tidak juga.
Tergantung nanti bagaimana hakim MK ini membawa perahu MK nya.
Apakah membawa perahunya seperti Pak Mahfud, ya kan?
Apakah membawa perahunya dia seperti gini.
Di dalam dunia hukum itu ada dua pendekatan.
Kalau judicial activism itu adalah hakim aktif mencari, memberikan keadilan, aktif dia.
Tapi kalau self constraint, hakim itu membatasi diri.
Biasanya batasannya dia pengen legalistik saja.
Nah, sekarang pertanyaannya adalah.
Apakah hakim MK sekarang cenderung ke arah judicial activism?
Atau yang satu lagi tadi.
Nah, kita akan lihat.
Bagi orang yang mengajar hukum acara seperti saya.
Misalnya yang memperhatikan putusan putusan MK.
Itu menarik sebagai bahan diskusi untuk melihat paradigmanya.
Tapi kalau dibawa kepada yang teknis teknis seperti ini ya lawyer ini bisa berdebat.
Tapi paradigmanya yang akan menentukan bagaimana arah kapal MK.
Baik, baik, baik.
Kita lihat lagi besok bagaimana jalannya mendengarkan keterangan saksi dari BPN ya.
Yang Waringin Barat diklarifikasi dulu.
oke boleh singkat saja
Itu untuk satu kabupaten.
Kalau seorang bupati nekat bisa perintahkan camat.
Kepala desa menyangkut 100 ribu.
Dimungkinkan dan terjadi.
Itu pun berbuntut pada laporan tentang saksi palsu kan.
Tidak mudah memang.
Nah, sekarang kalau.
Se-Indonesia begitu ya.
Apa bisa seorang petahana memerintahkan gubernur, bupati yang berbeda partai?
Sangat bisa, karena kan puncak puncak kekuasaan justru sangat bisa.
Kalau bupati saja bisa, argumennya kan begitu kan?
Apalagi yang di atas bupati.
kalau lebih seperti itu
Ya ini kalau debat kusir ya begini.
Ini terkait Mana orang beda partai, bagaimana logikanya? Bukan.
Bupati beda partai, mana bisa ditekan begitu?
Kita nantikan bagaimana besok-besok jalannya sidang ini dan juga kita juga besok dengarkan apa.
Ayo taruhan, nanti bisa buktikan apa enggak? Nah, ada Kita. Jangan berdebatnya di luar sidang.
Bisanya berdebat di luar sidang.
saya sama bang revy nonton aja taruhannya berapa ya bang ya
taruhannya tidak kopi
Terima kasih banyak Pak Iwan Sudirta.
Terima kasih banyak Bang Ali, Bang Refli.
terima kasih banyak
Kita lihat lagi besok bagaimana saksi-saksi yang akan dihadirkan oleh pihak pemohon BPN Prabowo Sandi.
Demikian Prime News untuk dialognya.
Kita akan ada informasi lain usai jeda break.
sampai jumpa lagi bersama kami